Setelah mengusulkan tiga kandidat nama capres hasil musyawarah rakyat.
Pada 14 Mei lalu, Dewan Pengurus Pusat Projo mengaku sudah menyiapkan 10 nama pasangan calon.
Hal ini disampaikan Ketua Umum Projo, Budi Arie Setiadi, dalam keterangan persnya.
Di gedung DPP Projo Jakarta pada Kamis siang.
Dilihat dari susunan simulasi nama Prabowo dan Ganjar.
Masing-masing ditempatkan sebanyak 4 kali di posisi capres dan satu kali di posisi cawapres.
Ketum Projo menyatakan 10 nama paslon bersifat usulan.
Karena nama paslon akan ditentukan oleh parpol dan koalisinya.

Keempat Ganjar Airlangga, kelima Airlangga Sandiaga Uno, keenam Airlangga Mahfud MD, ketujuh Prabowo Mahfud, kedelapan Mahfud Sandiaga Uno.
Ganjar Sandi, dan yang terakhir ke-10 adalah Ganjar Mahfud.
Budi Arie Setiadi juga menyatakan nama Prabowo Subianto dan Ganjar Pranowo.
Merupakan nama pasangan yang dinilai ideal saat ini.
Dua nama itu punya elektabilitas tinggi dari sejumlah hasil lembaga survei.
Namun ia juga berpendapat dari perkembangan dinamika politik.
Kedua nama bisa terpisah untuk dipasangkan.